Saat ini kita sedang menyaksikan
Ini dia tim Paskibraka.
Pengibar bendera merah putih.
Di mana tim yang bertugas pada pagi ini adalah
Tim Pancasila Tangguh.
Dengan Komandan Kompi.
Kapten Infanteri Arya Dwinanda Wijayendra.
SST Han, SIP.
Dan seperti kita ketahui bersama,
Untuk kali ini.
Jumlah pasukan pengibar bendera sendiri.
Seperti saat sebelum pandemi terjadi.
Ataupun kelompok 17.
Dan juga kelompok 45.
Di mana kelompok 17 ini adalah sebagai pengiring.
Kelompok 8 sebagai pembawa bendera.
Dan kelompok 45 sebagai
Gerak! Hadap kiri.
Gerak!
dan tank usu creditor
dan juga yang memoda
Tegak.
Senjata! Gerak!
atau banyak lagi
Sang Merah Putih siap.
Penyerahan Sang Merah.
Dalam tim Pancasila Tangguh ini yang bertugas sebagai pembawa baki naik.
Tadi kita saksikan bersama ada I Dewa Ayu Firsty Meita Dewanggi.
Yang merupakan perwakilan dari Jawa Tengah. Siswi berusia 16 tahun ini.
Menempuh pendidikan saat ini di SMA 2 Kudus.
Berbicara soal pasukan pengibar bendera pusaka ini adalah.
Sekelompok orang yang bertugas dalam agenda pengibaran dan juga penurunan Sang Saka Merah Putih.
Di mana seperti yang tadi sudah saya sampaikan sebelumnya,
Ada tiga kelompok, di mana ada kelompok 17, kelompok 8, dan juga kelompok 45.
Kalau kita berbicara soal sejarah dari Paskibraka ini memang cukup panjang, Mevri.
Di mana pada tahun 1946, tepatnya pada 17 Agustus di HUT kedua RI.
Oleh Mayor Hussein Mutahar yang merupakan seorang ajudan Presiden Soekarno.
Saat itu Ajudan Mayor Hussein diberi tugas.
Untuk mempersiapkan upacara bendera di Istana Presiden Gedung Agung Yogyakarta.
Lalu Mayor Mutahar ini menunjuk 5 orang pemuda sebagai perwakilan daerah.
Untuk melakukan pengibaran bendera pusaka.
Dan pemuda tersebut terdiri dari 3 perempuan dan 2 orang pria.
Sebelumnya, nama Paskibraka ini awalnya diberi nama sebagai Pasukan Pengerek Bendera Pusaka.
dan nama itu pun bertahan sampai tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh dua

Lalu pada tahun 1973 berganti nama menjadi Paskibraka, Pasukan Pengibar Bendera Pusaka.
Dan nama Paskibraka yang dipakai sampai sekarang.
Adalah usulan dari orang kepercayaan Mayor Mutahar.
Yakni Idik Sulaiman.

Sang Merah Putih. Hormat senjata! Gerak!
pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh

dan memiliki kekuatan untuk memperbaiki pembinaan bendera ini
Wiratama. Merupakan.
pakat pakat ini memiliki kekuatan untuk memperbaiki pembinaan bendera ini
Tadi sama-sama Anda saksikan dan tentunya kita melihat bagaimana mereka mengibarkan bendera merah. Undangan disilakan duduk kembali.
Putih dengan peluh yang membasahi muka, wajah mereka, hingga baju mereka. Ini.
penghormatan kepada sang merah putih dipimpin oleh komandan upacara
Di mana Mario ini merupakan siswa kelas 10 IPS 1 di SMAN 1 Kota Padang Sidempuan. Pasti satu prestasi dan kebanggaan luar biasa bisa menjadi Paskibraka, bertugas langsung di Istana Merdeka.
Kita simak bersama ya bagaimana kemudian rasa bangga, riuhnya.
Bahkan ada tepuk tangan juga yang langsung diberikan oleh Presiden Joko Widodo dari podium. Betul.
Kepada putra-putri terbaik bangsa yang hari ini bertugas mengibarkan bendera merah putih.